Di Desa Keseneng, Kecamatan Sumowono, Kabupaten Semarang,
Terdapat wisata air terjun yang aksesnya tidak sulit untuk dijangkau.
Terletak tepat di kaki Gunung Ungaran.
Curug Tujuh Bidadari berada di tengah persawahan milik masyarakat sekitar.
Menurut cerita masyarakat setempat,
Dulunya air terjun ini merupakan tempat mandi tujuh bidadari.
Dan airnya memiliki khasiat tertentu.
Makanya, air terjun ini diberi nama Curug Tujuh Bidadari.
Air terjunnya memang agak sedikit berbeda dengan air terjun lain yang biasa kita temui.
Curug Tujuh Bidadari ini memiliki tiga tingkat air terjun.
Di mana setiap bagian tempat air terjun tersebut jatuh.
Terdapat kolam yang terbentuk secara alami.
Di kawasan lereng Ungaran, salah satu tempat yang bisa dijadikan objek wisata adalah Curug Tujuh Bidadari.
Dan karena terletak di lereng gunung,
Di sini pemandangannya masih asri.
Akses yang tidak terlalu sulit.
Udaranya pun segar.
Dan airnya juga masih dingin tadi saya merasakan.
Selain wisata alam seperti air terjun,
Di kawasan lereng Gunung Ungaran juga dapat ditemukan kebun tanaman hias.
Seperti yang terdapat di Desa Clapar.
kebun tanaman hias
Di sini merupakan salah satu tempat budidaya tanaman hias.
Yang terkenal di Kabupaten Semarang.
Termasuk budidaya bunga krisan.
Kebun bunga krisan ini terhampar di atas 7 hektare lahan.
Yang terdapat di Desa Celapar.
Di mana hampir seluruh penduduknya memang berprofesi sebagai petani. Untuk
Tanam bunga krisan tidak memiliki cara dan teknik perawatan yang khusus. Namun, harus ditanam dalam.
Seperti ini untuk menjaga suhu sekitar yang.
Akan berpengaruh terhadap tumbuh kembang tanaman.
Puluhan jenis bunga krisan.
Setelah panen biasanya.
Bunga-bunga ini akan dikirim.
Daerah, bahkan keluar Jawa.
Di lereng Gunung Ungaran juga dapat ditemui wisata alam yang menyajikan wahana adventure seperti kawasan wisata Umbul Sidomukti ini.
Apa aja nih perlengkapannya?
Sebenarnya di tempat ini tersedia beberapa pilihan adrenalin games yang sangat cocok untuk dikunjungi bersama keluarga ataupun kolega.
Namun karena masa pandemi, pengelola memang membatasi jumlah pengunjung dan hanya membuka beberapa wahana saja.
Namun, di tempat yang sama kita masih bisa menikmati pemandangan sore hari dari ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut.
Tentunya dengan pemandangan alam dari lereng Gunung Ungaran.
Setelah tadi sempat ke Curug Tujuh Bidadari dan kemudian bertemu dengan Pak Minto, sang petani tanaman hias.
Kini saya akan mencoba untuk menikmati pemandangan dari lereng Gunung Ungaran.
Karena dari sini sih terlihat ada Gunung Merbabu, ada Gunung Merapi, dan juga Danau Rawapening, dan juga tentunya ada Kabupaten Ungaran tampak dari sini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Semarang, Jawa Tengah.